Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Nama itu adalah doa.
Sobri itu artinya sobrai.
Maksudnya Sobri itu artinya sobar.
Cocok, insya Allah.
Kamu teh kelihatan agresif.
Gara-gara nungguin kalian belanja kelamaan.
Yang kemarin wajahnya masih cakep.
Jadi tua, keriput mukanya.
Dang, kamu teh kalau belanja nggak usah jauh-jauh, Dang.
Di sini aja bareng sama kita kita.
Gak usah malu.
Ya kita juga tahu kok keuangan kamu lagi goyang.
Ya nggak lagi susah.
Santai aja, Dang.
Ya bisa aja kan karena kiriman kurang.
Terlalu banyak pengeluaran boros.
Suka pamer, ya kan?
Hah? Bisa aja dong.
Iya tahu, Ceng.
Itu bisa terjadi.
Tapi terjadi sama kamu, Ceng.
Ini sayur organik.
Harganya mahal tidak ketulungan.
Tahu nggak kalau nanam kangkungnya di mana?
Sedangkan itu, tanya tuh sama bapaknya tuh.
Boleh metik di empang.
Udah, saya mau masak dulu ya.
Jadi stres sekarang dia.
Harusnya bantuin dong.
Ceng, kalau orang ribut itu nggak boleh dibantuin.
Makanya saya kalau ngeliat orang berantem.
Saya bantuin nggak boleh.
Organik itu apa sih?
Kelihatannya kayak nggak pernah punya masalah.
Padahal mah saya juga banyak masalah.
Ya beda sama saya.
Saya punya satu masalah aja.
Ini mungkin saatnya ambil keputusan.
Tentang dede cantik?
Ngerenov rumah bu dokter, saya nggak punya uang.
Mungkin saya harus berani ambil resiko.
Nemuin Pak Sekdes buat minta DP.
Kalau Pak Sekdes marah.
Tidur aja ada resikonya.
Kenapa saya harus takut?
Mungkin dari dulu saya begini-begini aja teh.
Karena saya teh takut mengambil resiko.
Yang lagi deketin aku. Gula pasir, garam.
Belajar masak waktu sebelum.
Sama mama ya. Sabar ya.
Pak, tapi Debbie udah lapar.
Kalau gitu jajan aja yuk, makan di luar.
Besok makan masakan papa ya, janji ya.
Baru saja saya menemuin Bapak, mau ngobrol sebentar.
Memangnya ada apa?
Punten, Pak, saya minta maaf.
Iya, ada apa?
Saya butuh modal buat renovasi rumah.
Kalau boleh saya minta DP-nya, Pak.
Hampir saja saya jantungan.
Saya pikir rumahnya ada apa.
Kamu kan teh tahu.
Kalau Pak Kades pengen rumahnya itu cepat beres.
Sejuta juga udah cukup, Pak.
Mana tuh rinciannya?
Ada di rumah?
Ya sudah, kamu ambil dulu ya.
Iya Pak, nanti saya kasihin ke Bapak rinciannya.
Sudah kalau gitu saya permisi ya.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Pak Ustadz kenapa liatin aku kayak gitu?
Kamu tidak terbiasa salam?
Tidak pernah diajarkan salam.
Salam itu penting.
Tadi udah, Pak. Saya tidak dengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nanti biar si Sobri yang ngajarin kamu bagaimana caranya salam.
Salam itu harus sampai dijawab.
Sobri, bukan Sobrai.
Nama itu adalah doa.
Sobri itu artinya sobrai.
Maksudnya Sobri itu artinya sobar.
Nah, cocok, insya Allah.
Kamu teh kelihatan agresif.
Kamu teh cocok sama Sobri yang kalem.
Aa Sobrinya ke mana?
Oh, tidak, tidak.
Biasanya mah hari gini dia ke musola.
Berdoa dengan khusyuk.
Meminta jodoh yang baik dunia akhirat.
Yang setia seperti kamu.
Ya udah, kalau gitu aku permisi dulu ya.
Eh, nanti dulu.
Duduk dulu, duduk.
Sobri teh sering curhat sama saya.
Curhat tentang apa, Pak Ustadz?
Tentang masa kecil kalian.
Sering kejar-kejaran di sawah.
Umpet-umpetan di kebun.
Berenang-renang di.

Kan kalian tuh sudah mau dijodohkan.
Sobri juga sangat mengagumi kecantikan kamu.
Cara berpakaian kamu.
Akhlak dan sopan santun kamu.